Kalau bicara soal Jakarta, pengangguran menjadi permasalahan yang sangat kompleks.
Berbagai macam faktor dapat mempengaruhi pengangguran.
Seperti kurangnya lapangan pekerjaan, banyaknya angkatan kerja.
Sampai modernisasi penggantian tenaga manusia oleh mesin.
Dan untuk mengatasi hal ini juga, masalah pengangguran masih menjadi salah satu pekerjaan rumah pemimpin Jakarta nantinya.
Sebagai pusat ekonomi dan juga pemerintahan, Jakarta ternyata memiliki tingkat pengangguran terbuka.
Yang melebihi presentase tingkat pengangguran terbuka nasional.
Ibu kota Jakarta tetap menjadi pilihan kaum urban untuk mencari peruntungan.
Sayangnya lapangan pekerjaan yang ada tidak sebanding dengan jumlah pencari kerja.
Akibat lapangan kerja yang tidak sebanding inilah, angka pengangguran di Jakarta masih tinggi.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik,
Angka pengangguran di DKI Jakarta hingga Februari 2017 mencapai 293 ribu orang.
Meski mengalami penurunan, angka pertumbuhan ekonomi DKI pada kuartal 2 2017 secara tahunan.
Tetap lebih tinggi dari pertumbuhan ekonomi nasional yang stagnan di angka 5,01% pada periode yang sama.
Masalah di Indonesia adalah pengangguran struktural.
Jadi kebutuhan dari perusahaan dengan kapasitas khususnya pendidikan dari pekerja itu berbeda.
Jadi saat ini kita
Persen itu SMP ke bawah.
Padahal SMP buat jadi satpam aja susah sekarang.
Khususnya di kota-kota besar gitu.
Jadi memang Jakarta makin ramai, makin macet, tapi tetap banyak yang datang.
Ya karena memang ada gula, ada semut.
Memang pendapatan, gaji, ya pekerjaan yang bagus, ya kerjaan yang cukup.
Bahkan juga dari segi jumlah juga cukup banyak ada di Jakarta gitu.
Pengangguran dan lapangan pekerjaan menjadi salah satu persoalan yang akan dihadapi gubernur terpilih nanti.
Semakin turun angka pengangguran.
Semakin banyak warga di Jakarta yang bekerja.
Tentu akan membuat roda ekonomi dan kehidupan di ibu kota negeri ini akan lebih baik.
Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.